Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Salahuddin Uno Jumat pagi berkunjung ke Jambi.
Beberapa agenda telah disiapkan termasuk mengunjungi pasar modern Angsa Duo Jambi.
Selain berdialog dan mendengarkan keluhan pedagang, Sandi berkesempatan memberi beberapa barang yang dijajakan pedagang.
Seperti tempe dan jeruk nipis.
Tiba di kota Jambi pada Jumat, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno langsung mengunjungi dan menyapa para pedagang.
Serta pengunjung di Pasar Angso Duo Jambi.
Dalam kunjungannya ke pasar, Sandi didampingi sejumlah relawan dan tim kampanye wilayah Jambi.
Kehadiran Sandi langsung disambut pembeli dan pedagang, terutama para ibu rumah tangga.
Dalam dialog bersama pedagang, ia juga berjanji akan membangun lembaga keuangan.
Untuk membantu pedagang yang ingin berhaji dengan ongkos yang lebih murah dan fasilitas yang lebih baik.
Di lapak sayuran, Sandi sempat membeli tempe dan jeruk nipis.
Cukup ramai.
Dan harapan Bu Rosni ingin bisa pada satu waktu dapat kesempatan untuk pergi haji.
Dan saya sampaikan program Prabowo Sandi, selain daripada memastikan bahwa pasar tradisional ini akan menjadi denyut nadi perekonomian.
Akan kita terus perhatikan dan revitalisasi seperti ini akan kita dorong.
Kita juga punya satu program seperti Ibu Rosni ini.
Nanti mulai bisa menabung di suatu lembaga yang akan kita bangun berupa lembaga tabung haji.
Dan step pertamanya mereka menabung sekaligus juga memastikan mereka mendapat kesempatan untuk pergi haji dengan harga yang lebih terjangkau.
Dengan fasilitas yang lebih baik.